Yang naik dari 78 itu minggu depan. Dan kita juga menemukan ada saksi yang sebetulnya bukan advokat tapi ngaku advokat.
Jadi itu bukan advokat, tidak pernah disumpah.
Saya kira waktu itu pernah orang mempersoalkan adik saya adalah notaris bukan advokat.
Ternyata kalau Anda memakai dasi advokat itu, kalau tidak disumpah, Anda bisa dipidana 7 tahun.
Jadi itu yang.
Terus tadi juga saya sampaikan, ternyata rata-rata hanya mengambil 13 detik pidato saya.
Padahal pidato saya itu 1 jam 40 menit.
Itu hanya potong 13 detik.
Dan rata-rata juga mendapat tulisan-tulisan yang dipotong.
Mereka tidak mau menyangkutkan bahwa pidato saya 1 jam 40 menit tidak ada hubungan dengan pilkada.
Berkali-kali mengatakan tidak perlu pilih saya.
Tidak perlu pilih saya.
Lalu saya bicara program berkali-kali.
Jadi pidato saya di Pulau Seribu adalah tentang program budidaya ikan kerapu.
Bukan dalam rangka kampanye.
Dan ada juga saksi yang akhirnya mengaku dia adalah pendukung paslon nomor satu.
Itu juga Gus Joy.
Dia juga menyatakan mendukung.
Tapi dia jamin dia objektif.
Dia tidak akan membelok.
Padahal dia habis deklarasi dia melaporkan saya.
Makanya saya merasa saya dirugikan.
Saya tidak ada waktu untuk kampanye seharian tiap minggu harus seperti ini.
Dan mereka juga semua seperti KUR.
Semua minta hakim menahan saya.
Semua saksi minta yang sama.
Padahal saya katakan sangat tidak adil ketika saya bicara 1 jam 40 menit.
Tentang program budidaya ikan.
Mereka potong hanya 13.
Untuk mengatakan saya menista agama.
Dengan seperti itu.
Saya katakan itu satu fitnah.
Saya sudah sampaikan berulang-ulang.
Saya tidak mungkin menista agama.
Lalu mereka mengatakan.
Yang tidak menuntut.
Yang tidak mau menggugat saya.
Itu Islamnya kurang beriman.

Saya harap orang Pulau Seribu juga nonton.
Saya berbicara 1 jam.
40 menit termasuk membuka.
Tiga termin pertanyaan.
Dan orang Pulau Seribu punya kebiasaan katanya.
Senang dengan tamu yang.
Yang datang setelah berbicara, suguhan.
Kehormatan sebagai penutup adalah sukun goreng. Ini mirip dengan Belitung, sukun goreng. Dan saya pun
Makan siang dengan beliau-beliau itu, tidak ada seorang pun yang marah, apalagi melaporkan saya.
Baru mulai dilaporkan, ada satu saksi mengatakan dia menerima WA group. Bukan video juga, berisi.
Kata-kata, tolong lihat tuh YouTube-nya, bahwa si Gubernur Ahok menista agama, menoda agama, lalu.
Mereka membuat forum-forum untuk melaporkan. Jadi itu yang saya sampaikan, ini jelas fitnah yang
Terlalu kejam. Saya tidak tahu, mungkin tim sukses atau siapa terlalu rajin, khawatir.
Saya tidak bisa kampanye, saya tidak tahu. Tapi yang pasti tidak bisa 1 jam 40 menit konteksnya.
13 detik. Dan banyak juga saksi yang nyatakan, ada saksi bilang lupa, semua ditanya lupa, lupa, lupa.
Sampai lahir lulus SD, SMP, SMA dia lupa. Dan dia mengaku lulusan sarjana hukum padahal dia
Lapor FISIP. Lalu ada juga saksi, padahal kalau kita ke polisi ya, ke Bareskrim, itu riwayat.
Hidup, daftar nama itu bukan polisi yang nanya loh. Dia sodorkan pada kita, kita ngisi sendiri.
Ada saksi yang bisa ngisi sampai menulis alamat kantor pun Depok ditulis Jakarta. Lalu dia
Menyalahkan polisi yang salah. Berita acara pendaftar pelaporan ada tulis sama isi ada beda. Dibilang polisi juga.
Yang salah. Padahal dia tanda tangan paraf di setiap lembar dan tanda tangan. Lalu ada lagi satu saksi.
Yang mungkin malu karena kerja di Pizza Hut.
Pizza Hut punya orang Amerika. Lalu dia sengaja di berita acara tulisannya itu Pizza Hat, jadi beda.
Jadi tulisan Pizza Hut-nya itu dia sengaja ubah. Ini saya kasih lihat ya, dia kerja di Pizza Hut.
Dia rubah, saya pun sampai ketawa, ditanyain dia akhirnya ngaku, dia nggak perhatikan katanya.
Padahal semua kan mesti tanda tangan ya. Semua itu harus mesti tanda tangan.
Tunggu, tunggu, tunggu sebentar.
Ada tempatnya kerja, bentar, saya cariin.
Nanti saya cari, terlalu banyak ini. Ada terlalu banyak.
Tapi nanti kira-kira itulah Pizza Hut kan PIZZA HAT, dia ganti jadi Hats gitu loh. Ya saya kira mungkin.
Dia malu karena dia mempunyai pandangan tidak boleh dipimpin oleh orang kafir yang beda iman. Jadi
RT, RW semua tidak boleh yang tidak seiman.
big up topoi wam iya ambil setiap kasih saya paham terus bombs i'm home ups whateveretti

Habib Novel. Dan Habib Novel menuduh saya membunuh dua anak buahnya. Dan dia juga menuduh.
Saya merekayasa memenjarakan dia. Saya tersanjung sekali, saya bisa merekayasa memenjarakan Habib Novel.
Justru saya kalau ketahuan dia saksi palsu, saya harap dia di penjara 7 tahun. Kalau saksi
Palsu. Dia juga mengatakan, Habib Novel mengatakan, sorenya tanggal 27 September.
Itu banyak telepon masuk dari Pulau Seribu menelepon beliau, mengatakan saya menista menodai agama.
Jadi jelas, terus kita tanya, bagaimana, siapa yang telepon? Katanya sudah saya hapus SMS dan.
Teleponnya. Mari kita akan mengajukan kepada kepolisian untuk meminta bukti dari provider.
Tanggal 27 September 2016 sore.
Ada berapa orang yang telepon ke Jakarta dari Pulau Seribu ke nomor teleponnya Habib Novel. Dan ini dia.
Tulis pelaporan tersebut atas kehendak umat Islam se-Indonesia. Lalu kita tanya orang Pulau
Ribu umat Islam Indonesia bukan? Iya, tapi kurang beriman katanya. Ini beda Islamnya. Dan mengatakan
Juta sudah memakai 2 juta ya sudah, saya nggak mau berdebat lagi, saya kira cukup, terima kasih.